Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Presiden Joko Widodo bertemu sejumlah seniman dan influencer.
Di Istana Kepresidenan Jakarta pada Rabu siang.
Presiden mengajak para seniman untuk bersama.
Mensosialisasikan anjuran pemerintah.
Dalam situasi pandemi seperti menggunakan masker dan juga jaga jarak.
Seniman Butet Kertarejasa mengatakan dalam situasi pandemi ini,
Yang tidak kalah penting adalah kehadiran negara dalam semua sektor.
Salah satunya sektor seni.
Pemerintah diharapkan mengeluarkan kebijakan.
Yang memperhatikan pelaku seni panggung.
Dan dunia perfilman yang ikut terkena dampak pandemi COVID-19.
Penggagas program Indonesia Kita ini menghiraukan.
Isu konspirasi yang digaungkan sejumlah individu.
Menurutnya yang terpenting saat ini.
Solusi yang efektif dan efisien bagi rakyat yang terimbas pandemi.
Selain Butet, pelaku seni yang bertemu Presiden Jokowi.
Di antaranya adalah Cak Lontong, Raffi Ahmad,
Andre Taulany, Gading Marten, dan Ari Lasso.
Presiden mengharapkan kami, kawan-kawan dari dunia seni ini.
Untuk membantu pemerintah mengartikulasikan pemikiran-pemikiran strategis dari pemerintah.
Dalam konteks menyelamatkan bangsa ini dari ancaman pandemi.
Minimal dengan keahlian masing-masing para praktisi seni ini.
Menggunakan keahliannya untuk.
Menghimbau kepada masyarakat.
Menghimbau kepada pandemen atau idola fans-fansnya.
Supaya mematuhi anjuran-anjuran dari pemerintah.